Orang seperti yang teman-teman.
Dikutip dari Detikcom, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria.
Datang ke Masjid Istiqlal pada Jumat siang.
Untuk menjalankan ibadah sholat Jumat,
Dan mengecek kesiapan Masjid Istiqlal.
Yang akan menggelar salat tarawih berjemaah.
Pada bulan Ramadan 1442 Hijriah.
Usai rapat dengan pengurus Masjid Istiqlal.
Anies Baswedan menyatakan menyambut baik.
Pembukaan bertahap Masjid Istiqlal.
Pembukaan ini juga berlaku untuk masjid-masjid lain di DKI Jakarta.
Sementara untuk masjid-masjid yang lain.
Anies menganjurkan untuk digunakan bagi jemaah di wilayahnya.
Untuk memudahkan pengendalian apabila ditemukan ada kasus COVID-19.
Prinsip Utamanya adalah menjaga jarak.
Mengenakan masker dan beribadat di masjid secara proporsional.
Artinya kegiatannya adalah kegiatan.
Khusus kegiatan ibadah saja.
Adapun tadi seperti nanti di bulan suci Ramadan ini.
Ada aktivitas iftar, ada aktivitas sahur.
Kami menganjurkan untuk tidak dilakukan di masjid.
Dalam kesempatan yang sama,
Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar.
Menyatakan bahwa keputusan membuka Masjid Istiqlal.
Khusus untuk ibadah di bulan Ramadan.
Telah melalui beberapa kali simulasi.
Sistem protokol kesehatan diindahkan.
Seperti tanda pengatur jarak 1
Meter antar jemaah yang telah dipasang.
Nasaruddin Umar juga menyatakan harapannya.
Bahwa Masjid Istiqlal bisa menjadi contoh.
Untuk masjid di seluruh Indonesia.
Alhamdulillah tadi keputusan rapat kita.
Istiqlal sudah mulai dibuka bulan suci Ramadan.
Tapi masih sangat terbatas.
Jadi kita akan buka sampai 2.000 orang.
Atau 30% dari ruang utama.
Utama kita nggak pakai koridor.
Sebelumnya pada 5 April 2020.
Pemerintah melalui Menko PMK Muhajir Effendi.
Telah mengambil keputusan terkait ibadah.
Di bulan Ramadan dan Idul Fitri.
Pemerintah memperbolehkan salat tarawih dan Idul Fitri.
Dengan catatan harus dengan protokol kesehatan ketat.
Dan terbatas pada komunitas setempat.